Gur nyari nafkah, nyari uang mangan dapat hari ini dimakan besok, orang sampai menimbun.
Aksi protes pedagang kaki lima di Tegal, Jawa Tengah ini viral beberapa hari terakhir.
Maharani adalah salah satu pedagang yang ngotot tetap berjualan di Taman Pancasila.
Padahal petugas Satpol PP telah melarang pedagang berjualan di lokasi tersebut karena sedang direvitalisasi.
Di lokasi ini, Maharani bersama sang suami berjualan busana muslim sejak 2019 lalu.
Ya, harapannya kami semua PKL, saya pribadi, teman-teman, walaupun ada pembangunan kami tidak melarang.
Itu haknya pemerintah kota, mau dibangun monggo, kami mendukung.
Cuman tolonglah kami untuk para PKL minta tempat yang layak, Pak.
Pemerintah Kota Tegal mengaku telah menyediakan lokasi lain untuk para pedagang berjualan.
Namun saat ini lokasi baru tersebut masih dalam proses pembangunan.
Tujuannya untuk apa? Untuk meningkatkan kesejahteraan.
Kalau kotanya bagus, wisatanya datang ke sini banyak, pasti ekonominya berkembang.
Poinnya itu. Jadi, PKL mesti paham betul, tidak ada tujuan pemerintah untuk menyengsarakan rakyatnya.
Tujuan pemerintah pasti untuk mensejahterakan rakyatnya.
Caranya sabar sebentar.
Guys, gua lagi jalan-jalan terus gua ngedengar suara ini nih.
Ternyata suaranya dari sana, guys.
Dari Bandung, Jawa Barat, sebuah video dari konten TikTok viral di media sosial. Guys, gua lagi.
Dalam video berdurasi 16 detik tersebut,
Sang pemilik akun, KW, tengah berdiri di depan sebuah masjid dan mengaku terkejut.
Usai mendengar suara musik disko yang diputar lewat toa masjid.
Setelah jamaah masjid di kawasan Pajagalan, Bandung mengetahui aksi KW.
Mereka langsung melaporkan aksi mahasiswa tersebut ke Polrestabes Bandung.
Dari pemeriksaan sementara, diketahui bahwa video tersebut hanyalah editan.
KW sengaja menambahkan musik disco yang seolah-olah berasal dari rumah ibadah.
Ini dilakukannya demi menambah pengikut di akun TikTok miliknya.
Telah tersinggung oleh konten saya kemarin.
Saya meminta maaf sebesar-besarnya kepada semua umat Islam.
Dan kepada semua orang yang tersinggung oleh konten saya tersebut di TikTok kemarin.
Saya berjanji saya tidak akan mengulanginya lagi.
Akibat aksinya ini, KW dijerat dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.